Harga cabai sampai 100.000.
Petaninya langsung beli mobil baru.
Ada yang sumringah, tapi bukan sedang nikah.
Ya, petani cabai di Desa Pucuk, Kabupaten Mojokerto.
Sedang ketiban berkah.
Panen kali ini mencapai hasil hingga ratusan juta rupiah.
Kita semua tahu bahwa cabai lagi mahal-mahalnya.
Nah, para petani cabai sedang kaya-kayanya.
Langsung beli mobil, sepeda motor, dan membangun rumah.
Ada Pak Listianto dengan mobil baru untuk anaknya.
10 kali panen langsung dapat mobil grass dengan bayar cash.
Dari hasil panen cabai itu diwujudkan apa aja, Pak?
Itu berapa kali panen?
Dengan harga berapa waktu itu, Pak?
Ya enggak sama.
Seperti ada yang 90, 70, 80.
Kalau Ibu Umiati lain lagi.
Sebagai jutawan dadakan, ia memilih membangun rumah biar lebih betah.
Satu bulan terakhir ini hasil dari jual lombok.
Berapa waktu itu harganya?
Dapat satu kintal 97.
Total sampai berapa dapatnya, Bu, satu bulan terakhir?
Mungkin sudah 50 lebih. Wah.
Wah, di saat ibu-ibu menjerit akibat harga cabai, ada hikmah di baliknya.
Perekonomian Desa Pucuk meningkat.
Ya jelas, para petaninya jadi kaya raya.
Fenomena ini pun seperti biasa.
Segala jenis sales tiba-tiba berdatangan cari kesempatan.
Mulai dari sales mobil hingga perabotan.
Harga cabai melesat, taraf hidup petani meningkat.
Punya mobil baru, motor baru, dan rumah bertingkat.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.